Baru awal tahun suku bunga BI udah naik lagi.
Padahal kan perkiraan inflasi akhir tahun 2022 lebih rendah dari yang ditargetkan Bank Indonesia ya?
Kok suku bunga dinaikin lagi sih?
Baru juga awal tahun, kok BI naikin lagi suku bunga acuan jadi 5,75%?
Nah, banyak nih dari Sobat Rupiah yang bertanya-tanya.
Apa sih urgensinya BI naikin suku bunga di awal tahun?
Masih ada lagi nggak ya kira-kira ruang buat naikin suku bunga acuan?
BI udah naikin suku bunga acuan.
Sebesar 225 basis point.
Kenaikan ini dilakukan secara bertahap nih.
Di rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia bulanan.
Keputusan kenaikan suku bunga ini.
Merupakan langkah lanjutan front loaded.
Untuk memastikan berlanjutnya penurunan.
Di dalam sasaran kisarannya.
Dan juga inflasi indeks harga konsumen.
Bakal tetap berada di dalam kisaran.
Kenaikan lanjutan suku bunga acuan ini.
Untuk mendukung stabilitas nilai tukar rupiah.
Nah, ini terkait sama proyeksi ekonomi.
Baik ekonomi global maupun domestik.
Bakal terus berlanjut di awal tahun ini.
Dan juga membaiknya konsumsi domestik.
Semakin melambat dari perakiraan sebelumnya.
Hal ini disebabkan oleh fragmentasi politik.
Dan juga ekonomi yang ternyata belum usai.
Yang agresif di negara maju.
Tapi meski tekanan inflasi global mulai berkurang,
Menuju titik puncaknya di sepanjang 2020.
Kayak Amerika Serikat dan juga Eropa.
Yang sering dikenal dengan higher for longer.
Pertumbuhan ekonomi dunia tahun 2020.
Dari perakiraan sebelumnya sebesar 2,6
Tren kenaikan suku bunga BI yang masih berlanjut di 2023 ini
Efek kenaikannya tentu bakal berdampak banget nih.
Atau sektor properti dengan skema KPR.
Keputusan konsumen atau minat masyarakat buat berbelanja?
Karena Bank Indonesia udah nyiapin sejumlah insentif.
Yang pertama, terkait dengan kebutuhan akan hunian.
BI punya kebijakan pelonggaran kredit.
Untuk semua jenis properti berlaku.
Sampai 31 Desember 2020.
Yang kedua, BI juga melanjutkan pelonggaran.
Ketentuan uang muka atau DP kendaraan bermotor.
Buat sobat yang mau punya kendaraan bermotor.
Berlaku juga sampai 31 Desember 2020.
Buat sobat yang mau punya usaha sendiri di tahun ini.
BI juga memperpanjang masa berlaku merchant discount rate.
Untuk kategori usaha mikro sebesar 0%.
Selain itu, penyelenggaraan promosi investasi.
Dan juga perdagangan di berbagai sektor prioritas.
Dengan bekerja sama tentunya bersama pemerintah.
Kenaikan suku bunga acuan ini bakal terus dilakuin.
Yang pasti Bank Indonesia bakal terus bergerak.
Sambil mencermati kondisi ekonomi global dan juga domestik.
Kebijakan yang tentunya bakal ngedukung.
Pertumbuhan ekonomi Indonesia yang berkelanjutan.